Warga desa Banjarsari, Kabupaten Pacitan, Jawa Timur.
Menyambut baik kedatangan para pemudik yang pulang kampung.
Hanya saja mereka harus menjalani karantina di sebuah rumah warga.
Yang disulap menjadi lokasi karantina sementara.
Sebelum digunakan, rumah yang sudah kosong selama 6 bulan ini.
Sudah direnovasi oleh warga.
Renovasi termasuk menyediakan beberapa fasilitas.
Berupa air bersih dan kasur.
Kebutuhan sehari-hari bagi warga yang diisolasi.
Akan disuplai oleh keluarga.
Maupun warga yang tinggal di sekitar rumah.

ODR atau orang dalam resiko intinya.
mereka semua datang ke rumah orang tua
Kan pulang dulu, tapi langsung untuk masuk ke sini. Hingga tanggal 20 April.
2020 ada 4 warga.
Yang tengah menjalani karantina. Mereka semua datang dari Jakarta.
Pemerintah desa tidak menghalangi warga yang mau mudik ke kampungnya.
Tetapi aturan protokol kesehatan harus dipenuhi.
Hal ini sebagai wujud menjaga dan melindungi keselamatan bersama baik pemudik.
Keluarga juga masyarakat luas.
Catur Priambodo, Pacitan, Jawa Timur.
Sebuah rumah isolasi yang dibuat di tengah lapangan sepak bola.
Di Desa Talang, Kabupaten Nganjuk, Jawa Timur.
Sepintas bangunan ini berbentuk seperti tenda pengungsian.
Seluruh bagian sisi hingga atap rumah isolasi ini terbuat dari tenda plastik.
Menurut Kepala Desa, penempatan rumah isolasi di tengah lapangan sepak bola ini
Karena tidak ada alternatif tempat lain.
Gedung sekolah yang sebelumnya direncanakan sebagai lokasi isolasi.
Ditolak wali murid.
Rumah isolasi di tengah lapangan sepak bola ini.
Nantinya akan digunakan untuk pemudik.
Yang datang dari luar kota.
Mereka akan diisolasi selama 21 hari.
Di Desa Talang sendiri, menurut data dari Puskesmas Desa,
Sekitar 50 orang warga berstatus sebagai orang dalam resiko. Isolasi di sini dulu. Pulang.
Kalau nanti pulang, memang desa kita, Desa Talang,
Menyiapkan rumah singgah ya, rumah singgah sementara.
Mengantisipasi selama 21 hari.
Ya mungkin dari rekan-rekan 14 hari, kita pakai 21 hari.
Biar lebih aman lagi ketika nanti ketemu dengan keluarganya. Ya, demi keselamatan keluarga, Pak, kan ada virus gini. Sebenarnya juga takut pulang, tapi ya kasih anak-anak istri kalau nggak pulang juga. Dengan jalan gini kan bisa anak istri kan bisa lihat sebentar.